Kalau saya punya tips juga nih Daniar, saya mau bagi-bagi sama pemirsa juga nih.
Kalau saya malahan ya untuk membuat anak saya yang paling besar ini kan sudah mulai senang sama game online ya.
Saya ikut main, akhirnya dia punya teman.
Nah, setelah 2 jam, 3 jam begitu saya akan bilang, "Ah, udah capek, makan dulu yuk."
Atau kita jalan yuk keluar.
Dia jadi punya temen untuk main gamenya kan.
Karena main game online itu kan dengan teman-teman sebayanya, mereka kan jamnya beda-beda ya.
Akhirnya itu yang membuat lama gitu.
Saya to the point aja langsung ikut main game.
Betul juga tuh ya.
Jadi memang harus bermain gamenya harus diawasi juga oleh Anda pada intinya itu.
Dan bagaimana Karena kan ngawasin kan kita nggak bisa dari jauh gitu kan.
Ya ikut aja main games.
Kemudian kita akan tahu nih anak anak kita mulai belajar apa.
Kapan kita bisa berhenti.
Jadi sama-sama ketika sudah tamat nih, end gitu ya.
Udah menang, ah beres.
Atau ketika lagi kalah.
Udah ketahuan nih ya.
Oke, itu bisa juga lah.
Intinya coba bijak-bijak bersama dengan anak.
Sediakan waktu luang juga agar anak-anak Anda itu mengerti ya.
Mana yang boleh, mana yang tidak boleh.
Nah, sediakan waktu luang juga nih kayaknya.
Kalau misalnya Anda berniat untuk memotong rambut si kecil.
Karena kebayang ya akan repotnya seperti apa.
Apalagi untuk anak-anak yang masih balita.
Tentunya hal ini memerlukan trik khusus.
Agar si kecil merasa nyaman dan tidak mudah bosan.
Ya, berikut liputan tim CNN untuk tips dan trik dalam memotong rambut si kecil.
Penampilan yang baik diinginkan oleh semua orang, baik pria maupun wanita dari berbagai usia.
Tampilan rambut menjadi salah satu faktor penunjang penampilan seseorang.
Namun, bagaimana jadinya kalau kita ingin mengubah tampilan rambut si kecil?
Memotong atau mencukur rambut si kecil memang membutuhkan trik khusus.
Mengingat si kecil masih belum sepenuhnya paham dengan aktivitas tersebut.
Tidak sedikit balita yang ketakutan.
Saat melihat sejumlah peralatan yang akan dipakai.
Hal lain yang perlu dipertimbangkan adalah anak-anak cenderung sangat aktif.
Dan tidak bisa tenang saat rambut dipotong.
Serta cepat bosan.
Biasanya kalau mau diajak potong rambut tuh udah nangis dulu gitu.
Udah nangis, ngamuk gitu.
Biasanya sih bukan karena apa-apa, memang nggak mau aja.
Edi Syaifu.
Udin, penata rambut khusus balita yang sudah bekerja selama 14 tahun.
Membagikan pengalamannya saat memotong rambut si kecil.
Kalau dibilang sulit, kita nggak ada sulit.
Karena kita emang udah tantangan untuk di salon anak-anak itu.
Kita harus semua harus bisa mengatasinya.
Lantas, bagaimana tips dan trik agar Anda sebagai orang tua dapat membuat si kecil paham dan nyaman saat potong rambut?
Tip-tipnya kita harus ramah, tamah.
Dan kita harus
Yang sama anak kecil.
Karena kita harus selalu ceria karena berdekatan dengan anak kecil.
Selain itu, orang tua juga harus bisa memberikan pemahaman kepada buah hati sebelum berkunjung ke salon.
Jika masih takut, perlihatkan kepada buah hati anak seusianya yang sedang melakukan aktivitas sama.
Sehingga dia sadar bahwa memotong rambut bisa menjadi hal yang sangat menyenangkan.

Memotong rambut si kecil di tempat yang tepat serta menggunakan jasa penata rambut yang memahami psikologi anak juga sangat penting.
Sehingga buah hati tidak mudah bosan dan nyaman saat potong rambut.
Karena kalau potong rambut, rambutnya jadi keren.
Nggak ada samping.
Ketika aktivitas potong rambut dilakukan berulang kali dengan cara yang tepat,
Dapat membuat si kecil merasa nyaman dan terbiasa.
Sehingga aktivitas memotong rambut bukan hal yang menakutkan.
Ivan Rel Sumera, Jakarta.